Sidang kelima kasus yang menjerat Nikita Mirzani tidak menemui titik terang.
Sebab para saksi yang dipanggil oleh jaksa penuntut umum, termasuk pelapor Dito Mahendra, kembali tidak hadir.
Nikita pun meminta majelis hakim mengabulkan permintaan penangguhan penahanannya.
Kamis pagi, sidang kelima Nikita Mirzani kembali digelar di Pengadilan Negeri Serang, Banten dengan agenda pemeriksaan saksi.
Namun para saksi tidak hadir lagi dengan berbagai alasan.
Sempat tegang, kuasa hukum Nikita meminta majelis hakim tegas kepada jaksa penuntut umum dalam menangani kasus ini.
Dan tidak menimbulkan kesan main-main.
Nikita dan kuasa hukum meminta JPU mengungkapkan keberadaan Dito Mahendra.
Berdasarkan hal tersebut, Nikita meminta majelis hakim mempertimbangkan permohonan penangguhan.
Yang sebelumnya telah diajukan karena persidangan berlarut-larut dan terus tertunda.
Majelis hakim memberikan waktu satu kali lagi pemanggilan saksi. Kapan meninggalnya istrinya?
Sebelum melakukan tindakan.
Tegas menjemput paksa.
Kecewa karena pengen cepat selesai gitu. Buat Tito Mahendra jangan pengecut, tolong hadir segera di Pengadilan Negeri Serang. Udah mau dilanjutin deh. HP, HP, woi. Terakhir panggilan hari Senin, mudah-mudahan dapat hadir supaya cepat selesai masalahnya. Ya. Kan kita nangis. Kesel aja gitu, maksudnya dia yang berani ngelaporin, tapi kok dia nggak datang.
Tujuannya apa gitu. Kalau cuma buat
Menjarakan Niki ya udah berhasil kan? Ya, terus mau apa lagi?